Bajunya jangan warna hitam, serem, orang-orang jadi takut. Ganti dengan warna yang lebih cerah.
Putih. Itu mah terlalu umum, Kang Inin. Ganti dengan yang warna-warni. Tapi saya nggak.
Terlalu ngerti urusan spiritual, Kang Idan. Nggak usah terlalu banyak ngerti, Kang Inin.
Ini mah murni urusan bisnis. Biar Bos Idan yang ngurus, ya.
Eh, naon, Dun? Pak RT Dadang dipanggil Pak Ustadz RW.
Udah malam, Dun. Bilang Pak Ustadz besok aja ya. Pak Ustadz RW pesan harus sekarang. Ini urusan penting.
Ya udah, nanti saya ke sana ya. Pak RT Dadang.
Aya naon, Dun? Pak RT Dadang kenapa masuk? Saya.
Dalam sebentar ngambil kunci. Kamu duluan aja, nanti saya ke sana ya.
Terus sepatu kenapa masih dipakai?
Kalau ke sini copot sepatu. Maaf Pak RT Dadang.
Permisi. Ya udah sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Saya akan menyebarkan isu ke orang-orang.
Kalau Kang Inin teh bisa ngobatin orang. Akan ada yang percaya?
Tenang aja. Gak bisa tenang aja, Kang Idan.
Kita cuma perlu menanamkan sugesti ke orang-orang kalau.
Ini teh bisa nyembuhin orang. Kalau orangnya nggak sembuh gimana?
Memang gak bakalan sembuh, Kang Inin. Kang Inin kan gak bisa nyembuhin orang.
Gimana sih? Kang Idan mah bikin bingung. Kita cuma perlu menanamkan sugesti.
Kang Inin mah tenang aja. Urusan yang lain mah biar Bos Idan yang ngurus.
Gimana? Mau? Mau apa?
Uang kita teh nanti pasti jadi banyak.
Pura-pura jadi paranormal.
Kita ganti istilahnya jadi penasehat spiritual.
Kalau urusan bisnis mah serahin aja ke Bos Idan.
Mulai besok ganti bajunya, jangan warna hitam.
Serem, orang-orang jadi takut. Ganti dengan warna yang lebih cerah.
Itu mah terlalu umum, Kang Inin. Ganti dengan yang warna-warni.
Tapi saya nggak terlalu ngerti urusan spiritual, Kang Idan.
Gak usah terlalu banyak ngerti, Kang Inin.
Ini mah murni urusan bisnis.
Biar Bos Idan yang ngurus.
Ada apa, Pak Ustadz?
Kenapa gajinya si Jajang tidak kamu bayar?
Kan itu bukan tugas saya, Pak Ustadz.
Bayar gaji tukang sampah kan Pak Ustadz RW.
Ya memang saya.
Tapi uangnya kan ada sama kamu.
Semua uang kas RW kamu yang pegang.
Makanya kalau saya butuh, saya minta sama kamu.
kamu tidak berkaku nanti ya pak ustadz
Uang yang akan dipergunakan untuk kebutuhan RW.
Buat apa uangnya disuruh simpen sama saya?
Kalau uangnya mau dibagi-bagikan ke warga.
Bukan dibagi-bagikan, Dadang.
Tapi diberikan kepada yang berhak sesuai dengan tugasnya di RW.
Kamu harus bayarkan gajinya malam ini juga.
Catatan pembayaran gajinya kan sudah saya serahkan pada kamu.
Ya tapi nggak usah malam ini ya Pak Ustadz, besok aja.
Jangan menahan-nahan pembayaran hak orang.
Agama kita mengajarkan.
Bayarlah upah orang.
Sebelum keringat orang itu kering.
Nanti si Adun yang akan mengantarkan uangnya ke si Jajang.
Kamu kasihkan uangnya ke Adun.
Ya udah, Pak Ustadz.
Siap, Ustadz RW.
Kamu ke rumah Dadang, minta gaji Jajang.
Terus kamu antarkan ke rumah Jajang malam ini juga.
Siap, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum.
Dadang, Dadang.
Assalamualaikum, Tin. Ini Kang Mul.
Silahkan duduk, Kang Mul. Saya bikinin minuman dulu sebentar.
Iya, Tin, makasih ya.
Silahkan diminum, Kang Mul.
Iya, Tin. Makasih ya.
Kang Mul boleh nanya?
Apa Entin sudah mikirin?
Kapan sudah mulai mau nikah?
Pasti mikirin, Kang.
Tapi kan saya belum mengenal Kang Mul sepenuhnya.
Kamu juga belum mengenal saya sepenuhnya.
Kamu belum mengenal sifat saya.
Kamu juga belum mengenal semua kejelekan saya.
Kalau Kang Mul mah gak ada masalah, Tin.
aku juga yakin
Akang.
Awal menikah itu pasti akan terasa indah, Kang.
Kekurangan kita akan jadi kelebihan.
Tapi setelah setahun 2 tahun menikah,
Kelebihan kita bisa jadi kekurangan kita.
Saya nggak mau, Kang.
Gagal untuk kedua kalinya.